Kasus tewasnya Putu Satriananta Rustika.
Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran STIP yang meninggal dunia di tangan seniornya.
Setelah melakukan penyidikan dan gelar perkara ulang,
Polisi menetapkan 3 tersangka baru.
Ketiganya merupakan taruna STIP berinisial FA, WJP, dan KAK.
Yang memiliki andil dalam peristiwa yang menewaskan Putu.
Hasil penyidikan dan gelar perkara.
Kemudian kami menyimpulkan ada 3 pelaku lainnya.
Yang terlibat dalam peristiwa kekerasan eksesif tersebut.
Jadi total saksi yang sudah kita lakukan pemeriksaan ada 45.
Lalu FA juga berperan menjadi pengawas ketika kekerasan eksesif terjadi.
Di depan pintu toilet, dan ini dibuktikan dari CCTV.
Kemudian keterangan para saksi.
Hingga saat ini polisi telah menetapkan 4 tersangka.
Dan memeriksa 43 saksi.
Di antaranya merupakan taruna tingkat 1, 2, dan 4.
Terdiri dari ahli pidana, ahli bahasa, pengasuh STIP,
Serta dokter klinik dan dokter Rumah Sakit Tarumanegara Bekasi.
Tim Liputan, Kompas TV.
Aksi kekerasan yang dilakukan kakak kelas terhadap adik kelas.
Bukanlah sebuah peristiwa yang pertama kali terjadi.
Yang tragisnya berujung pada tewasnya Taruna Junior.
Akibat aksi brutal tersebut.
Langkah Menteri Perhubungan tidak menerima mahasiswa baru.
Untuk memutus senioritas bisa menjadi jalan keluarnya.
Kita akan bahas bersama psikolog forensik Reza Indragiri.
Selamat sore Mas Reza, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Terima kasih, selamat sore.
Ya, Mas Reza, ini tersangka utama sudah ditetapkan.
Dan juga sudah ada tiga tersangka lainnya.
Ini kalau dilihat dari kasus ini,
Apakah tiga tersangka lainnya ini memang betul-betul
Hanya sebagai atau berperan.
Untuk turut melancarkan aksi tersebut?
Itu bagian dari investigasi kepolisian.
Untuk pada akhirnya menentukan siapa kira-kira yang berperan sebagai mastermind.
Siapa yang menyediakan sarana prasarana.
Siapakah yang menyediakan exit strategy, dan seterusnya dan seterusnya.
Bahwa Menteri Perhubungan menyatakan moratorium.
Ini justru secara tidak langsung menyimpulkan.
Menyampaikan kepada publik bahwa kekerasan di sekolah tersebut.
Tidak dilakukan oleh individu per individu.
Terindikasi bahwa lewat moratorium itu.
Kekerasan sudah menjadi sebuah subkultur yang menyimpang.
Dilakukan oleh banyak mahasiswa di sekolah tersebut.
Skala penindakan untuk sebuah subkultur yang menyimpang.
Memang harus berskala luas, berskala masif.
Apakah moratorium 1 tahun saja memadai?
Maka sungguh sungguh harus memutus mata rantai kekerasan itu.
Dengan cara memastikan bahwa seluruh mahasiswa saat ini.
Lulus tanpa ada penerimaan mahasiswa baru.
Sementara mereka yang masih berkuliah.
Dipulangkan untuk kemudian menjalani perkuliahan.
Seperti pada masa pandemi, yaitu lewat online.
Inilah satu-satunya cara untuk memastikan bahwa kekerasan.
Tidak terwariskan dari satu generasi ke generasi berikutnya.
Apa yang menjadi penyebab kultur ini biasa terjadi?
Pertama, kalau kita mau konsekuen dengan penerapan teori relasi kuasa.
Sebagai penjelasan tentang adanya kekerasan dilakukan.
Maka praktis sesungguhnya di lingkungan apa pun.
Di organisasi apa pun yang ada strata.
Prakondisi yang tanda petik ideal bagi terjadinya kekerasan.
Ada senior, ada junior, ada kakak kelas, ada adik kelas.
Ada kelas 3, ada kelas 2, ada kelas 1.
Maka kemungkinan terjadinya kekerasan akan sangat mungkin terjadi.
Tapi memang pada akhirnya kita harus tinjau pada aspek individu.
Dan juga pada aspek lembaga.
Skalanya harus luas dan dilakukan atau ditangani secara lintas.
Untuk memastikan bahwa moratorium itu benar benar efektif nantinya.
Oke, lalu apakah yang menjadi faktor-faktornya ini bisa dikatakan
Karena para siswanya atau mahasiswanya berada di asrama.
Ada sistem pangkat, ada sistem hierarki.
Apakah ini menjadi salah satu faktor utama subculture ini?
Saya berkeyakinan bahwa untuk masalah yang pelik semacam ini.
Kita harus melihatnya secara keseluruhan.
Jelas kita harus meninjaunya dari sudut pandang mahasiswa.
Kemudian kita menakar seberapa jauh kepedulian atau langkah.
Entah itu preventif maupun mitigasi yang dilakukan oleh lembaga.
Saban kali berbicara tentang kekerasan di sekolah.
Saya selalu mengajak kita untuk punya keinsafan.
Analisis atau kajian boleh jadi tidak cukup hanya di lingkungan sekolah saja.
Tapi juga harus ke lingkungan lingkungan di luar sekolah.
Kalau sekolah dinas merupakan bagian dari sebuah kementerian atau lembaga.
Bagaimana sebetulnya sistem dan subkultur ataupun kultur yang ada di organisasi induknya.
Seberapa jauh mereka mentoleransi adanya kekerasan-kekerasan.
Yang dilakukan oleh anak-anak didik tersebut di dalam sekolah.
Tidak tertutup kemungkinan bahwa kekerasan yang terjadi di lingkungan pendidikan.
Sementara faktor-faktor pengkondisiannya.
Boleh jadi justru datang dari luar lingkungan sekolah.
Ini bisa dikatakan sekolah alfa.
Kemenhub juga dinilai kecolongan seperti itu.
Lalu apakah langkah-langkah yang akan dilakukan oleh Menhub?
Seperti dihapusnya atribusi pangkat.
Adanya sistem kurikulum baru.
Dan juga tidak menerimanya mahasiswa baru untuk satu tahun ini.
Akan memberikan efek atau memberikan jalan keluar?
Sistem kepangkatan senior junior memang tidak serta-merta buruk.
Sebagian cara untuk membangun jiwa korsa.
Penghormatan terhadap sosok yang lebih tua.
Dan sosok yang senior sepatutnya memberikan kasih sayang.
Kepedulian pengasuhan kepada adik-adik angkatannya.
Tapi yang harus diluruskan adalah bagaimana kemudian sistem hirarki.
Atau kepangkatan itu benar benar memiliki nilai edukatif.
Yang konstruktif bagi keluaran SDM yang sesungguhnya diinginkan.
Jadi pelurusan jiwa korsa atau penjernihan dari subkultur menyimpang.
Kedua, sebagaimana saya katakan tadi.
Karena ini tampaknya secara tidak langsung diakui merupakan sebuah fenomena.
Kekerasan yang terwariskan dari satu angkatan ke angkatan berikutnya.
Maka menurut saya sekolah patut melakukan moratorium.
Hingga seluruh angkatannya lulus.
Jadi betul-betul nanti perekrutan mahasiswa baru dilakukan mulai dari 0 km.
Mereka menjadi angkatan pertama kembali.
Harapannya dengan perekrutan mahasiswa yang betul-betul baru.
Tanpa ada kakak kelas atau kakak angkatan mereka.
Maka angkatan yang baru ini bisa ditempa dengan kultur yang lebih baik.
Inilah satu-satunya cara untuk memutus mata rantai kekerasan.
Sekiranya moratorium hanya dilakukan katakanlah semacam ini.
Saya tidak yakin bahwa kekerasan akan bisa dihentikan.
Dari satu angkatan ke angkatan berikutnya.
Psikolog forensik Reza Indragiri sudah memberikan tanggapannya.
Dan juga perspektifnya di Kompas Petang.